tadi om yang kemarin datang lagi tante
Dan mungkin juga.
tante baru aja tadi datang terus dia kabur lagi
Tadi datang, terus dia kabur lagi. Baru aja. Maksudnya orangnya masuk ke sini.
Tapi bukan papanya Kak Fadil kan?
Enggak kok, Tante.
Orangnya masih muda kok.
Tapi tingginya kayak Om Fadil gitu, Tante.
Apa jangan-jangan itu Edo?
Padahal kemarin gue udah benci banget sama Kamila.
Tapi kenapa setelah gue ketemu lagi sama dia, kenapa gue ngelihat Kamila?
Gue jadi gak bisa ngelupain dia.
Gue gak bisa bohongin diri gue sendiri.
Gue emang cinta sama Kamila.
Dan gue liat Kamila.
Kamar tadi, gue bener-bener berharap.
Kalau anak di dalam kandungannya Kamila memang anak gua.
Ternyata kamu datang ke sini hanya untuk nengok perempuan rendahan itu.
Mau ngapain lagi kamu ketemu dia?
Kamu kangen ya sama dia?
Terus kamu mau nikah sama dia?
Sama perempuan brengsek itu?
Kamu memang benar-benar ya, bodohnya sama sama Fadil.
Berapa kali Mama sudah bilang kalau perempuan itu nggak benar, penipu. Dia
kamilah itu gak bener
dia cuma menjebak kamu

Edo tuh udah sadar.
Dan Edo udah buka mata Edo.
Kalau begitu, kamu sependapat dengan pikiran Mama.
Sama sekali enggak, Ma.
Edo sama sekali nggak sependapat sama Mama.
Kamila tuh gak seburuk yang Mama kira.
Kamila tuh baik, Ma.
Dan selama ini Edo tuh baru sadar.
Edo tuh nyakitin Kamila doang. Kamu itu
Harta kamu. Berapa kali Mama harus bilang supaya kamu ngerti? Kamu itu jangan dibutakan oleh cinta. Pakai dong logika.
Kamu, Edo. Karena Edo.

Kalau hasil tes itu menyatakan anak dalam kandungannya Kamila itu anaknya Edo.
Edo akan tanggung jawab.
Mama nggak setuju.
Dan Mama nggak akan biarkan semua itu terjadi.
Mama mau temuin perempuan itu.
Mak, Kamila tuh lagi sakit, ngapain sih?
Mama nggak peduli.
Mau dia sakit, mau dia sekarat, Mama mau temui dia. Ma, jangan, Ma.
Masuk rumah sakit segala. Sok sakit ya? Supaya
Anak saya Edo itu Lulu?
Mama ini rumah.
Cowok lain yang juga dites.
Bayi yang sedang kamu kandung itu bukan anaknya Edo.
Dan mungkin juga bukan anaknya Fadil.
Tapi terserah Tante mau bilang apa sama saya.
Saya memang gak ada bukti.
Tapi kalau nanti hasil tes DNA itu sudah keluar,
Tante akan tahu kebenarannya.
Kamu tuh begitu yakin ya bicaranya?
Dengar ya, Kamila.
saya akan mengatakan
Tidak akan pernah mengizinkan Edo menikahi kamu.
Tidak akan pernah.
Kok pada ribut sih di sini?
Mas, sekarang bukan waktunya besuk.
Jadi silakan Anda berdua keluar dari sini.
Dan Edo akan selalu patuh atas semua perintah saya.
Kalau saya bilang dia tidak boleh menikahi kamu.
Dia akan melakukannya.
Ribut kalau di rumah sakit.
Saya permisi dulu ya.
Berisik banget, Tante.
Padahal kan Tante Kamila lagi sakit.
Emangnya orang itu siapa sih, Tante?
Tuh kenapa sih tega banget ngomong gitu sama Kamila?
Kali ini Edo nggak akan diam.
Yang tadi mama lakuin tuh keterlaluan banget, mah.
Ini dia.
Orang yang biang masalah.
Kamu yang sudah meracuni pikiran anak saya, Edo.
Fadil, Tante mau tanya sama kamu.
Kenapa sih kamu suruh-suruh Edo tes DNA?
Untuk menunjukkan kebenaran, Tante.
Kamu dan Edo tidak seharusnya menjadi gila hanya gara-gara perempuan itu.
Tante minta sama kamu, hentikan semua.
Batalkan tes DNA itu.
Karena Tante yakin tidak ada di antara kalian yang harus bertanggung jawab atas janin itu.
Tante yakin itu.
Perempuan itu hanya menjebak kalian.
Dia itu penipu, perempuan rendahan.
Edo nggak akan pernah batalin tes itu.
Edo juga mau tahu kebenarannya apa.
Diam kamu. Mama lagi bicara sama Fadil.
Tolong ya, Fadil ya. Batalkan semua itu.
Maaf Tante, tapi saya sependapat dengan Edo.
Saya nggak akan membatalkan tes itu.
karena tes itu akan membuat edo jauh lebih jauh
Tes itu akan membuktikan bahwa ada seseorang yang akan bertanggung jawab pada bayi di kandungan Kamila.
Dan saya yakin orang itu adalah Edo.
Lancang sekali kamu bicara seperti itu.
Kamu begitu yakin bicaranya?
Bagaimana kalau dia itu anak kamu?
Bisa nggak kamu bayangkan kamu harus menikahi dia?
Bagaimana perasaan orang tua kamu, terlebih-lebih mama kamu? Hah?
Jadi Tante minta, batalkan tes DNA itu.
Jauhi Kamila. Dia bisa menyelesaikan masalahnya sendiri.
Kalian berdua harus menjauhi dia.
Masih banyak perempuan lain yang lebih baik.
Maaf Tante, tapi keputusanku nggak akan berubah.
Dasar kamu Fadil, keras kepala. Sama.
sama seperti edo
Dok, beberapa hari lagi hasil tes.
Lu jangan lari.

Tadi ada oma-oma galak.
Om, dia marahin Tante Kamila.
Tapi udah diusir kok sama suster. Wiwi.
Tunggu di luar.
Aja ya. Om mau ngomong dulu sama Tante Kamila.
Dia marahin kamu.
Mau bagaimanapun hasil tes DNA itu.
Mama Edo nggak akan.
Gak akan merestui hubungan aku sama Edo.
Kamu mendingan batalin aja.
Hasil tes itu percuma.
Kamu gak boleh bicara kayak gitu.
Dengar aku ya, Mila.
Aku gak bakal ngebatalin tes itu.
Kita udah sejauh ini, Mila.
Kita nggak mungkin mundur lagi.
Kita harus nunggu sampai hasil tes itu keluar.
Karena ini satu-satunya cara untuk meyakinkan Edo.
Kalau anak yang ada dalam kandungan kamu.
Tapi kalau misalnya pas hari hari.
Di mana tes itu keluar terus.
Tante Marta malah ngelarang Edo.
Orangnya cepat datang ke sini.
Pada hari hasil tes itu keluar.
Edo pasti datang.
Ini adalah hasil tes DNA Kamila.
Hari ini kita akan mengetahui.
Dari bayi yang dikandung oleh Kamila.
Ayah dari bayi yang dikandung Kamila.